Ruangan kamu kan AC, jadi aku beliin buat kamu, biar kamu nggak kedinginan.
Din, ada apa ini?
Gak ada apa-apa sih, Ma. Mungkin apa ya, perayaan aku udah keluar dari ICU kali ya. Ini semuanya masalah yang bikin.
Ya ampun, Al.
Alhamdulillah sudah membaik kok, Ma.
Alhamdulillah kalau gitu. Mudah-mudahan kamu bisa cepat pulih, terus diizinin pulang sama dokter.
Nanti kumpul lagi sama keluarga, ketemu sama Rena. Kamu kangen kan?
Dari tadi Al belum balik-balik nih. Coba aku telepon deh.
Al, kamu di mana, Al?
Di rumah sakit, Pak. Cuman saya lagi di taman rumah sakitnya. Kenapa, Pak?
Papa mama lagi di sini.
Baik, Pak. Saya ke sana.
Semoga dengan gue minta tolong ke mama sama papanya Nino, rumah tangga gue sama Nino bisa dipertahanin.
Orang tuanya Nino.
Yaudah, Mama tinggal ya. Mau beres-beres dulu.
Kamu jangan sedih lagi ya, Sa.
Jadi Nino yang ngirim ini.
Ternyata dia masih ada niat untuk mempertahankan pernikahan ini.
Nino udah dinasihatin ya sama mama papa.
Udah, gak usah dipikirin.
Yang terpenting sekarang.
Nino udah berusaha romantis lagi sama gue.
Ini ternyata yang ngasih aku hadiah itu Nino.
Dia ngasih aku cincin berlian, bagus banget.
Ini ada kartunya.
Aduh, Mama seneng banget.
Senang loh lihat kamu dikasih cincin.
Sa, mudah-mudahan setelah ini hubungan kalian makin mesra.
Makin akur ya sayang ya.
Aduh, cantik banget loh cincinnya, ya.
Elsa, Nino pinter ya pilih cincinnya.
Bagus sekali loh.
Ini tadi ada kiriman.
Untuk Bapak.
Yaudah, taruh sini aja.
Saya permisi dulu, Pak.
Aku masak buat kamu.
Ruangan kamu kan AC.
Jadi aku beliin buat kamu.
Biar kamu gak kedinginan.
Aku sudah keterlaluan dengan Elsa.
Meskipun perasaanku sudah berubah.
Tapi sebagai suami.
Aku harus tetap bisa menjaga perasaan hatinya.
Lebih baik hari ini aku pulang cepat.
Biar aku ada banyak waktu untuk Elsa.
Sekarang Andin sudah sadar.
Jagain dia ya.
Al sekarang sudah ada, kita udah pulang yuk.
Mama udah beliin makanan buat kamu loh, Al.
Pasti kamu belum sempat makan, ya kan?
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Kalau Mas Al udah cinta sama aku.
Kalau penantian aku selama ini ternyata tidak sia-sia.